Video yang menunjukkan aksi begal di Tol Kemayoran arah Pluit, Jakarta Utara viral di media sosial.
Dalam video terlihat aksi penodongan yang dialami seorang pengemudi truk trailer oleh sekelompok orang.
Dalam melancarkan aksinya, para pelaku ini menggunakan sebuah mikrolet.
Sopir truk yang sedang berada di luar kendaraan ini terkejut dan coba menyelamatkan diri dengan masuk ke truk.
Namun pelaku berhasil merangsek masuk sehingga sopir truk langsung berlari menyelamatkan diri.
Para pelaku menggunakan senjata tajam dan berupaya mengancam korban.
Beruntung, petugas tol yang tengah melakukan patroli menggagalkan aksi kejahatan komplotan begal ini.
Pelaku pun langsung melarikan diri.
Berbekal rekaman CCTV, Satreskrim Polres Metro Jakarta Utara berhasil menangkap 4 pelaku.
Yakni DS, P, NJ, dan MRS.
Polisi juga menangkap penadah hasil curian mereka yakni W dan SA.
Jadi pertama kali ditangkap adalah SG yang di bawah umur.
Kemudian pada saat dilakukan penangkapan itu ada sebagian yang melarikan diri dan ada juga yang lari lompat dari jalan tol.
Namun karena jatuhnya di kolam yang depan Ancol itu, jadi alhamdulillah tidak sampai meninggal dunia.
Masih ada dua lagi.
Para pelaku dikenakan pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman kurungan penjara maksimal 12 tahun.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap dua tersangka begal lainnya.
Gunawan Sugro, Jakarta.